Mahkamah Konstitusi, Saudara, menolak semua permohonan yang diajukan pasangan Anies Muhaimin Ganjar Mahfud di sidang sengketa Pilpres 2024.
Sebelumnya ada banyak dalil yang diajukan di persidangan namun tidak mampu meyakinkan hakim MK.
Dalam sidang sengketa Pilpres 2024, pemohon mengajukan dalil-dalil antara lain.
Mempermasalahkan keabsahan pencalonan Gibran Rakabuming Raka.
Dalih pembagian bansos untuk pemilu dan juga mobilisasi, juga netralitas pejabat atau aparat.
Namun semua dalil itu hari ini tidak terbukti.
Mahkamah Konstitusi, Saudara, menyatakan menolak permohonan sengketa Pilpres yang diajukan pasangan Anies Muhaimin Ganjar Mahfud.
Namun ada 3 dari 8 hakim MK yang menyatakan pendapat berbeda atau dissenting opinion.
Tiga hakim itu adalah Saldi Isra, Arief Hidayat, dan
Mahkamah Konstitusi menolak permohonan sengketa hasil pemilihan Presiden 2024.
Yang diajukan Capres-Cawapres nomor urut 1 Anies Baswedan Muhaimin Iskandar.
Hakim Ketua Suhartoyo, Saudara, menyebut salah satu yang dipertimbangkan MK adalah dalil Anies Muhaimin.
Yang meminta Capres Cawapres nomor urut 2 Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka didiskualifikasi.
Dalil yang disampaikan Anies Muhaimin ini tidak beralasan menurut hukum.
MK juga bilang tidak ada pihak yang menyatakan keberatan setelah Prabowo Gibran ditetapkan sebagai Capres Cawapres.
Penilaian atas fakta dan hukum sebagaimana diuraikan di atas, Mahkamah berkesimpulan.
Eksepsi termohon dan eksepsi pihak terkait berkenaan dengan kewenangan mahkamah.
Serta eksesi pihak terkait mengenai tenggang waktu pengajuan.
Permohonan dan kedudukan hukum adalah tidak beralasan menurut hukum.
Mahkamah berwenang mengadili permohonan aku.
Permohonan diajukan masih dalam tenggang waktu yang ditentukan oleh peraturan perundang undangan.
Pemohon memiliki dugaan hukum untuk mengajukan permohonan aku.
Eksepsi termohon berkenaan dengan pokok permohonan adalah tidak beralasan menurut hukum.
Permohonan pemohon tidak berdasarkan hukum untuk seluruhnya.
Berdasarkan Undang-Undang Dasar Negara Indonesia tahun 1945.
seribu sembilan ratus empat puluh lima undang undang nomor dua puluh empat tahun dua ribu tiga tentang makamah konstitusi
Sebagaimana telah diubah terakhir dengan Undang Undang Nomor 7 Tahun 2002.
Dan seterusnya dianggap dibacakan.
Amar putusan mengadili dalam eksepsi, menolak eksepsi termohon dan pihak terkait untuk seluruhnya.
Dalam pokok permohonan menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
MK juga menolak permohonan sengketa hasil pemilihan presiden yang diajukan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 3, Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Hakim Ketua mengatakan dalil pemohon soal penggunaan bansos untuk meningkatkan perolehan suara pasangan Prabowo Gibran tidak beralasan menurut hukum.
Pemohon mengenai peningkatan pesat pembagian bansos di masa pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Mahkamah juga berkesimpulan yang sama sebagaimana di permohonan nomor 1 tidak beralasan menurut hukum.
Demikian juga dalil pemohon perihal dengan politisasi yang dilakukan Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Dan kemudian terjadinya politisasi pembagian bansos secara masif di seluruh penjuru Indonesia selama periode pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Mahkamah juga berkesimpulan tidak beralasan menurut hukum.
Berdasarkan uraian pertimbangan hukum, menurut Mahkamah dalil-dalil pemohon mengenai adanya pelanggaran prosedur pemilu adalah tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya.
Menimbang bahwa berdasarkan uraian pertimbangan hukum di atas, Mahkamah berpendapat permohonan pemohon tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya.
Capres Ganjar Pranowo menghormati hasil putusan MK yang menolak gugatan sengketa hasil Pilpres 2024.
Ganjar bilang putusan MK merupakan akhir perjalanannya dan Mahfud MD.
Ganjar menilai hasil sidang sengketa akhir perjalanannya dari Pilpres begitu bersama dengan Mahfud MD.
Adanya dissenting opinion dari tiga hakim menunjukkan adanya nurani hakim yang berbicara.
Namun Ganjar tetap menghormati hasil sidang dan mengucapkan selamat kepada pemenang TKN Prabowo Gibran.
Tahapan pencalonan dan verifikasi hanyalah sebagian. Satu.
Dan catatan kami adalah dalam dissenting itu disampaikan bahwa eksepsi-eksepsi yang ada ditolak.
Maka hakim akan mengadili.
Hakim tidak hanya bicara kalkulator.
Bahkan tadi Pak Arief sampai mengabulkan.
Maka artinya nurani hakim punya ruang sendiri untuk bisa mengekspresikan dalam bentuk putusan.
Dan saya kira ini adalah proses panjang yang harus kita hormati.
Saya dan Pak Mahfud tinggal hari ini saja.
Maka apa pun keputusannya kami sepakat dari awal untuk menerima, maka kami terima.
Dan tentu kami mengucapkan selamat bekerja untuk pemenang.
Dan mudah-mudahan PR-PR bangsa ke depan bisa segera diselesaikan.
Hari ini dolar menguat, rupiah jatuh.
Hari ini ada perang ya yang bisa bertambah dengan titik depan yang makin banyak.
Terus kemudian kebutuhan pangan mesti dicukupi.
Saya kira itu PR-PR yang jauh lebih penting untuk segera diselesaikan.
Daripada sekedar kita berdebat yang tidak usai terkait dengan hasil ini.
Sementara tim hukum Timnas Anies Muhaimin Bambang Widjojanto mengapresiasi tiga hakim.
Yang memberikan dissenting opinion dalam sidang sengketa Pilpres.
Bambang menyatakan jika dilakukan pemungutan suara ulang,
Dalil Timnas Amin soal bansos dimanipulasi ini terbukti.
Bambang menyatakan belum pernah dalam sejarah sengketa Pilpres.
Namun demikian, mengenai dalil adanya keterlibatan.
Ada dalam sejarah sengketa pilpres di Indonesia.
Ada dissenting opinion tidak pernah ada.
Jadi hari ini ada tiga hakim konstitusi yang membuat dissenting opinion.
Hakim konstitusi ini sedang menulis peradaban demokrasi di Indonesia ini.
Dia sedang menulis sejarah demokrasi di Indonesia ini.
Sehingga kepadanya harus diapresiasi.
Mahkamah Konstitusi marwahnya dijaga melalui proses dissenting opinion.
Dissenting opinion itu menyatakan perlu dilakukan pemilihan ulang suara.
Sumatera Utara, Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Bali, Kalimantan Barat, dan Sulawesi Selatan.
Dan kalau itu dilakukan, insya Allah kemenangan itu tak akan lari dari genggaman tangan ini.
Dan yang paling menarik, kenapa perlu dilakukan pemungutan suara ulang?
Dalil kami dari tiga orang hakim itu, dalil kami mengenai bantuan sosial.
Itu terbukti telah dimanipulasi.
Ketua Tim Hukum TKN Prabowo Gibran Yusril Iza Mahendra menyebut.
Hasil sidang sengketa Pilpres sudah diprediksi pihaknya.
Yusril menyatakan pemohon Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Tidak mampu memberikan bukti di persidangan dan hanya berisi narasi.
Meramalkan dari awal bahwa kedua pemohon itu tidak mampu untuk membuktikan.
Dalil-dalilnya dalam persidangan, narasi-narasi saja, tapi tidak ada bukti.
Baik dari keterangan saksi, keterangan ahli, maupun juga dari alat-alat bukti yang dibawa ke persidangan.
Bahkan empat menteri yang diminta oleh pemohon dihadirkan seluruhnya memberikan keterangan yang bertolak belakang.
Dengan apa yang dinarasikan oleh kedua pemohon.
Jadi putusan yang kita dengar sama-sama tadi adalah.
Mahkamah Konstitusi memutuskan menolak permohonan kedua pemohon seluruhnya.
Berarti tindak lanjutnya selanjutnya adalah dilakukan oleh KPU.
Untuk menetapkan pasangan calon terpilih dalam pemilihan umum Presiden Wakil Presiden 2024.
Yaitu pasangan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
MK menolak seluruh gugatan sengketa Pilpres yang diajukan pasangan Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Mengapa dalil dan bukti-bukti yang diajukan tidak mampu meyakinkan hakim MK?
Kita ulas malam hari ini bersama dengan juru bicara Anies Muhaimin, Pipin Sopian.
Dari tim Prabowo Gibran diwakili oleh Nikolai Aprilindo dan juga Abdul Aziz Hakim. Dari tim Ganjar Mahfud
Ya, waalaikumsalam. Saya mau ke Kang Pipin dulu deh.
Kang Pipin, jadi ini kan tadi sudah jelas ya, semua gugatan ditolak oleh hakim.
Sebenarnya kalau yang dilihat dari tim hukum ini, bukti apa sih yang kurang atau yang tidak cukup?
Untuk membuktikan akhirnya gugatan ini bisa diterima, tapi malah kemudian semua gugatan malah ditolak ini.
Tapi harus diralat ya, tidak ditolak oleh semua hakim.
Yang tidak setuju dengan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi bagi kami ini ada harapan ya, kami menghormati putusan Mahkamah Konstitusi secara resmi ya.
Tadi dikatakan dari 01 mengatakan bahwa semuanya narasi, tidak ada bukti, tidak ada fakta dan sebagainya.
Tiga hakim MK dalam sejarah Mahkamah Konstitusi tidak pernah terjadi ada dissenting opinion dalam sengketa hasil pilpres.
Baru saat inilah ada dissenting opinion tiga hakim.
Jadi kalau diartikan dari Kang Pipin sendiri, kalau gugatan ditolak hakim MK 8, tapi kemudian 3 hakim ini ada dissenting opinion, apa?
Yang pertama adalah bahwa gugatan yang kami sampaikan ini memang ada harapan bahwa sesungguhnya bisa menjadi putusan MK.
Kalau salah satunya misalnya dari ketua MK nya bisa bergabung dengan yang dissenting opinion, maka bisa menjadi keputusan.
Maka kami katakan ada harapan baik bagi kami bahwa dengan adanya tiga hakim MK dissenting opinion ini.
Memang harapan ke depan bahwa demokrasi kita akan lebih baik.
Mungkin saat ini secara resmi keputusannya gugatan kami ditolak.
Tetapi bagi kami, positive thinking kami adalah bahwa memang kerisauan rakyat Indonesia saat ini, termasuk yang kami sampaikan dalam gugatan.
Ternyata tiga hakim MK yang luar biasa.
Tiga profesor, guru besar yang mereka punya hati nurani untuk memutuskan.
Membuka mata hatinya, tidak menggunakan kacamata kuda untuk memutuskan perkara sengketa hasil pilpres kemarin.
Mereka membuka mata bahwa politisasi.
Meskipun ditolak artinya, tapi tadi ada catatannya karena tiga hakim MK ini justru berbeda pendapat gitu ya Kang Pipin maksudnya ya.
Oke, kalau gitu. Kita. Ya.
Kalau gitu saya mau ke timnya Ganjar Mahfud, Bang Aziz.
Bang Aziz, kalau dari catatannya ini sebenarnya bukti-bukti apa sih yang kurang sehingga gugatan ditolak hakim MK? Meskipun
Iya, kalau dalam konteks pembuktian memang kalau kita lihat alasan-alasan yang diberikan oleh majelis hakim tadi saya kira. Itu apa itu? Bir ya? Bang.
Itu kan sebenarnya kita juga sudah maksimal sebenarnya untuk membuktikan secara sesuai dengan alat bukti yang kita berikan dalam proses persidangan itu.
Namun saya kira dalam proses.
Pembuktian kami baik para saksi maupun para ahli.
Itu tidak menjadi pertimbangan khusus oleh kelima hakim konstitusi yang tadi saya kira mereka putuskan untuk menolak atau tidak menerima permohonan kami.
Nah, bagi kami soal soal pembuktian ini yang tidak dipertimbangkan oleh lima hakim ini juga menjadi presiden buruk ya.
Karena pertama, di sisi lain ada tiga hakim yang secara substantif.
Yang saya kira punya alasan atau argumen hukum untuk mempertimbangkan alat bukti kami atau bukti-bukti yang sudah disampaikan dalam proses persidangan di Mahkamah Konstitusi itu.
Itu menjadi catatan yang sangat kualitatif, yang sangat berkualitas untuk menjadi pembelajaran bagi.
Misalnya contohnya soal pencalonan Gibran ini kan tuntutannya untuk didiskualifikasi.
Tadi Hakim MK menyatakan kalau pencalonannya untuk Gibran sendiri sah dan tidak ada intervensi dari Jokowi. Iya.
Ini kan sebenarnya tadi kalau kita lihat dari pernyataannya Prof. Saldi Isra, Prof. Eni, dan Prof. Arief Hidayat.
Kita melihat ada sebuah kesepakatan tentang pelanggaran etika atau pelanggaran moral saya kira.
Ada satu catatan penting yang harus diingat dan ini dilupakan dalam proses persidangan.
Terutama oleh kelima majelis hakim ini.
Bahwa kita ada punya aturan yang sudah dipositifkan di negara ini.
Yakni TAP MPR nomor 6 tahun 2021 saya kira.
Tap MPR ini yang saya kira tadi disampaikan oleh Prof. Eni.
Dan ini tidak menjadi sebuah catatan ya.
Catatan argumen hukum yang disampaikan oleh kelima majelis hakim yang tidak menerima permohonan kami.
Nah, kalau saya katakan soal Gibran misalnya.
Saya kira sudah ada alat bukti yang kuat untuk memberikan kepada kita.
Bukan hanya kepada majelis di Mahkamah Konstitusi.
Tapi Republik ini mengetahui misalnya putusan MK-MK maupun putusan terhadap DKPP ya, terhadap KPU. Oke.
Nah, itu bukti kuat bahwa negeri ini tentu tidak selamanya.
Oke, Bang Aziz, mohon maaf sambil diperbaiki komunikasinya.
Kita tidak mendengar suaranya Bang Aziz sambil diperbaiki.
Pak Nikolai, ini kan tadi dibilangnya oleh tim hukum 1 dan juga 3.
Ini sebenarnya sudah diserahkan semua bukti-buktinya begitu.
Tapi kemudian akhirnya hakim menolak semua gugatan dilayangkan maupun Anies Muhaimin dan juga Ganjar Mahfud.
Oke, sambil diperbaiki komunikasinya.
Kalau gitu saya balik lagi ke Kang Pipin.
Kang Pipin, ini kan tadi dalam semua ya yang dibacakan dalil-dalilnya oleh Hakim Konstitusi.
Rata-rata ini semua menyebut nih kayak tidak beralasan hukum begitu ya.
Terus kemudiannya tidak didukung oleh bukti-bukti yang meyakinkan.
Berarti artinya memang ini karena faktor bukti-bukti yang tidak meyakinkan hakim atau tidak beralasan hukum.
Makanya gugatannya tidak ada yang diterima satupun.
Saya kira kita ya seharusnya tambahan saya.
Selain itu seharusnya nanti kita berharap MK itu memahami waktu 14 hari itu tidak cukup untuk melakukan pembuktian.
Yang kedua adalah terkait dengan saksi.
MK beberapa kali mengatakan bahwa tidak adanya saksi.
Hanya ada bukti, kemudian tidak tahu bagaimana kronologi siapa.
Di sini kami melihat bahwa MK tidak memahami bahwa tidak mudah untuk menghadirkan saksi di persidangan MK yang.
Yang mengundurkan diri karena takutnya diintimidasi. Jadi inilah sesungguhnya yang seharusnya MK memahami kondisi.
Di mana tidak mudah pembuktian terhadap semua materi gugatan kita.
Ketika para saksi mengundurkan diri karena adanya intervensi.
Adanya intimidasi terhadap yang bersangkutan.
Harus ada jalan lain, solusi alternatif.
Kalau misalnya saksi tidak bisa dihadirkan secara terbuka.
Maka bisa dihadirkan secara tertutup.
Inilah saya kira ke depan ya menjadi pembelajaran bagi kita.
MK selalu mengatakan waktu kami tidak cukup.
Yang kedua adalah saksinya tidak bisa dihadirkan.
Memang kalau kita menggunakan kacamata kuda.
Kami memandang bahwa keputusan yang saat ini diambil.
Tetapi setelah kami mendengarkan ada tiga hakim MK yang mulia.
Di situlah kami memiliki secerca harapan.
Bahwa ada orang, ada seorang hakim.
Majelis hakim yang peduli dan tahu persoalan.
Di situ ada polisisasi aparat yang benar benar terjadi pada waktu itu.
Dan menyuarakan suara kami para penggugat.
Kalau gitu saya langsung tanyakan aja Kang Pipin ke Pak Nikola ini.
Semoga Bang sudah aman ya koneksinya ya.
Jadi kalau Bang Dino Kolai tadi di 01 Kang Pipin.
Ini yang mengutamakan karena ada dissenting opinionnya.
Yang tidak pernah terjadi sebelumnya dalam sengketa Pilpres.
Nah, kalau dilihat dari tim Prabowo Gibran sendiri.
Atau ya sudah kan semua toh gugatannya ini ditolak oleh hakim?
Ya, jadi perlu saya sampaikan di sini.
Jangan diangkat yang tiga dissenting opinion.
Tapi kita lihat juga yang lima.
Hakim yang lima orang yang memutuskan itu.
Secara bulat itu menolak karena pertama.
Segala dalil yang disampaikan oleh paslon 1.
Kuasa hukum paslon 1 dan kuasa hukum paslon 3.
Itu menurut 5 orang itu.
Itu tidak masuk pada substansi perkara.
Tapi kebanyakan mereka masuk pada norma.
Perlu saya sampaikan apa yang disampaikan oleh Mas Pipin tadi.
Ada intimidasi saksi dan sebagainya.
Tidak pernah terjadi intimidasi.
Jangan membangun narasi narasi yang menyesatkan.
Yang mengatakan ada intimidasi dan sebagainya.
Di dalam putusan dari 5 hakim.
Termasuk dari tiga hakim yang disenting.
Itu semuanya menolak akan permohonan 1 dan 3.
Jangan membuat narasi-narasi baru ini.
Kenapa tidak diungkapkan di sidang?
Jadi jangan membangun narasi yang menyesatkan.
Saya atau Anda yang bicara?
Kan Anda sedang menikmati kemenangan ya.
Dulu, saya dulu atau Anda? Bentar.
Akan Anda hadirkan intimidasi.
Oke, pertanyaan itu akan langsung dijawab.
Bentar, Bang Nikolai, nanti saya ke Anda lagi.
Menyesatkan. Kalau Anda tidak bisa menghadirkan saksi ya.
Ya, jadi memang prosesnya tidak mudah ya.
Ini yang harus dipahami seharusnya oleh Mahkamah Konstitusi.
Bahwa menghadirkan saksi di saat kondisi kita.
Kita ini demokrasinya demokrasi cacat ya.
Demokrasi cacat ketika memang tidak sehat, maka orang juga takut untuk hadir di persidangan.
Tahu bahwa ada kecurangan, ada.
Demokrasi cacat yang bagaimana yang Anda maksud?
Hal itu terjadi 2009 terjadi.
Terus demokrasi cacat, cacat apa yang Anda sampaikan?
Demokrasi cacat yang bagaimana?
Bukankah demokrasi sekarang ini demokrasi yang betul-betul mengarah kepada suatu kebebasan?
Tidak ada lagi belenggu dalam demokrasi ini. Baik.
Dan Kang, bentar, Kang Pipin belum selesai nih. Silahkan Kang.
Ketika saya katakan, ayo jadi saksi, mereka katakan kami khawatir masa depan kami.
Kami khawatir nanti kami diapa-apakan.
Karena aparat dan sebagainya, ada intimidasi, kekhawatiran.
Jadi di situlah memang harus ada terobosan hukum.
Ketika ada kekhawatiran, ada yang mundur, maka harus ada cari alternatif yang lain. Halo.
Yang kedua, yang dibutuhkan adalah ketika melihat fenomena.
Ada para guru besar, para akademisi, mereka juga ada amikus kurai, para sahabat pengadilan menyampaikan itu.
Kami melihat ada tiga hakim yang luar biasa.
Jadi terlepas keputusan MK, kami hormati bahwa itu final dan mengikat.
Tetapi kami harus sampaikan rasa hormat kami kepada tiga hakim MK.
Yang sudah berani untuk menyampaikan sikap yang berbeda dengan lima hakim yang lainnya.
Bagi kami ini adalah semangat perubahan yang dibawa oleh tiga hakim.
Dan tentu harapan dari begitu banyak masyarakat yang menghendaki.
Supaya keputusan ini memang diterima, bukan ditolak.
Tapi sekali lagi, bagi kami, kami tentu berharap bahwa ke depan ya Indonesia akan lebih baik.
Dan putusan tiga hakim MK yang dissenting opinion ini, mudah-mudahan ini menjadi secercah harapan bagi kita.
Oke, sebelum saya ke Bang Nikolas, saya mau nanya lagi ke Bang Aziz kalau gitu.
Bang Aziz, sebenarnya menarik juga tadi dalam awal-awal kan Hakim MK juga menyebutkan ya.
Ternyata menerima amicus curiae yang menjadi pertimbangan.
Disebutkan Megawati Soekarno Putri, Ketua Umum PDI Perjuangan.
Nah, apakah ini juga menjadi hal yang kemudian juga cukup melegakan?
Meskipun hasilnya tidak yang diinginkan oleh pasangan 03.
Ya, Bang Aziz dulu ya, nanti saya baru ke Bang Nikolai. Silakan.
Ya, sebenarnya kita melihat ya putusan hari ini itu kita lihat dari sisi konstruksi.
Putusan ya secara hukum, baik dari pendekatan norma positivistik maupun pendekatan substansi.
Nah, karena kalau kita melihat substansi putusan itu, kita jangan melihat di lima hakim.
Tapi di tiga hakim dalam menyampaikan substansi permohonan ya, substansi permohonan kita.
Nah, kalau dilihat dari perspektif dan pandangan itu, sesungguhnya itu kan terlihat bahwa.
Kualitas ya dari putusan MK ini yang kita harapkan adalah untuk mencari kebenaran substansi itu kan terlihat.
Nah, jadi bagi kami mungkin dari sisi aspek permohonan baik formil maupun material.
Itu sesungguhnya secara substansi sesungguhnya itu diterima lah begitu.
Tapi dalam untuk mencari kebenaran hakiki, kebenaran substansi soal-soal apa?
Apa adanya misalnya pelanggaran demokrasi, pelanggaran konstitusi.
Itu kita melihat secara jernih, secara substansi itu adalah di tiga hakim yang melakukan legal dissenting opinion itu.
Nah, ini yang saya kira dalam putusan bersejarah di Mahkamah Konstitusi hari ini.
Dari pilpres ke pilpres yang kita lihat menjadi catatan substansi ya dalam putusan hari ini saya kira.
Baik, kalau gitu singkat sekali Bang Nikolai karena waktunya terbatas.
Kalau gitu sekarang apakah sudah lega atau jangan-jangan masih menunggu was-was lagi nih?
Jangan-jangan nanti ada hak angket berikutnya nih terkait dengan pilpres ini. Singkat, Bang.
Kalau kami sih, kami sudah menerima karena putusan MK itu kan final and binding.
Jadi tidak ada upaya hukum lain, ada pun mau hak angket dan sebagainya, itu adalah masalah politik, bukan masalah hukum.
Dan kami yakin bahwa itu tidak akan terjadi.
Bang Nikolai, terima kasih. Bang Aziz, terima kasih. Kang Pipin, terima kasih. Selamat malam semuanya.
Mohon maaf, nanti mungkin di lain kesempatan. Terima kasih.